Yogurt lebih dulu populer di Indonesia.
Sedangkan kefir baru bisa dijumpai di beberapa tempat perbelanjaan.
Keduanya sama-sama dibuat dari olahan susu yang difermentasi.
Menurut Laili Rahmawati, analis kesehatan Laboratorium Gizi Dinas Kesehatan Jawa Timur,
Yang memfermentasikan yogurt hanya bakteri asam laktat.
Sedangkan yang memfermentasikan kefir, bakteri asam laktat dan khamir.
Sehingga lebih mudah dicerna.
Kefir lebih banyak mengandung probiotik dibandingkan yogurt.
Kefir punya manfaat yang lebih dibanding yogurt.
Kalau kita mengkonsumsi probiotik,
Maka bakteri yang sifatnya negatif di dalam usus besar kita itu akan terusir.
Nah, misalkan kita makan yogurt, itu juga sudah bagus.
Tapi manfaatnya itu lebih bagus kalau kita mengkonsumsi kefir.
Tangkalnya dia terhadap pencegahan penyakit, misalkan penyakit kanker, kanker usus ya terutama.
Kemudian penyakit-penyakit infeksi itu lebih kuat kefir dibanding dengan yogurt.
Yogurt dan kefir telah dimodifikasi dalam beberapa rasa seperti buah-buahan.
Ada yang rendah gula untuk mengantisipasi diabetes.
And diabetes, as we all know, it's caused by sugar, right?
So the less sugar, the better. But
Eat some sweet snacks or drink something sweet. It's just, there are
Some healthier alternatives.
Bagi yang baru pertama kali mencoba kefir, ada sedikit rasa karbonasi.
Ini karena khamir memproduksi alkohol.
Tapi bagaimana dengan rasa, tekstur, dan aromanya?
Kalau rasa asam dari kefir ini lebih kuat dibandingkan dengan yogurt.
Sementara kalau aroma asam dari kefir ini juga lebih menyengat dibandingkan dengan yogurt.
Kalau tekstur, yang saya coba ini yogurtnya lebih encer.
Sedangkan kefir lebih kental.
Tapi di pasaran ada banyak macam dan jenis karena ada juga yogurt yang kental.
Dan kalau makan harus menggunakan sendok.
Nah, makanan-makanan mengandung probiotik semacam ini
Bagus dikonsumsi khususnya saat pandemi seperti ini.
Karena bisa meningkatkan sel imun tubuh kita.